Kita ke informasi selanjutnya, keluarga TKI non-prosedural Adelina Lisao.
Meminta pemerintah Indonesia untuk mengupayakan pemulangan jenazah TKI yang tewas ditelantarkan di Malaysia.
Keluarga korban yang mendatangi Polres Timor Tengah Selatan, Nusa Tenggara Timur pada Selasa kemarin.
Untuk melaporkan kasus perdagangan manusia yang telah mengorbankan Adelina Lisao.
Ibu korban Yohana Banunaek meminta agar polisi bisa memburu sindikat perdagangan manusia.
Yang mengirim anak mereka untuk bekerja di Penang.
Keluarga juga meminta agar pemerintah Indonesia mengupayakan jasad Adelina Lisao segera dipulangkan.
Sebelumnya berdasarkan keterangan Kepala BNP 2 TKI Nusron Wahid, Adelina tewas akibat anemia.
Kekurangan nutrisi akibat pembiaran yang dilakukan majikan dalam waktu yang lama.
Tetangga majikan menyebut Adelina terpaksa tidur dengan seekor anjing di beranda rumah.
Selama sebulan terakhir sebelum ditemukan pada Sabtu 10 Februari 2018 lalu.
Kepolisian Malaysia telah menangkap 3 orang yang terkait dengan kematian TKI ini.
Dilansir detik.com yang mengutip media Malaysia The Star,
Kepala Kepolisian Distrik setempat, Nikros Azan Nik Abdul Hamid mengatakan.
Ada memar di wajah dan kepala Adelina serta luka infeksi pada tangan dan kakinya.
Hasil pemeriksaan postmortem juga menunjukkan Adelina meninggal akibat berbagai kegagalan organ karena anemia.
Majikan perempuan dan saudara kandungnya telah ditahan pada Minggu 11 Februari.
Kemudian ibu mereka.
Menyusul ditahan pada Senin 12 Februari.
Ketiganya akan diselidiki atas kasus dugaan pembunuhan.
Menanggapi ini juga Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengonfirmasi sejumlah hal terkait.
Dengan kematian seorang tenaga kerja wanita asal Indonesia di Penang, Malaysia pada 10 Februari lalu.
Salah satunya ini menyangkut pendampingan hukum terhadap korban.
TKW yang dalam foto tempat duduk bersandar di sebuah dinding bangunan ini bernama Adelina.
Lisau, asal Nusa Tenggara Timur.
Foto tersebut diambil sebelum Adelina meninggal.
Ia diduga disiksa oleh majikannya.
Kematian Adelina masih diselidiki.
Retno memastikan saat ini Konsulat Jenderal Republik Indonesia di Penang, Malaysia.
Sedang berupaya menelusuri keberadaan keluarga Adelina.
Selain itu, KJRI akan mengawal proses hukum kasus ini.
Guna memastikan hak kompensasi terhadap korban bisa terpenuhi.
Jadi yang ingin saya pastikan.

Kita ingin memastikan semua hak-hak hukumnya.
Termasuk masalah kompensasi dan sebagainya.
Dan kita akan kawal masalah ini secara optimal.
Karena apa yang menimpa saudara kita itu betul-betul sesuatu yang tidak bisa diterima.